Mas Danuri begitu baik ya, Pak.
Ngasih kita untuk nempatin rumah ini.
Sekarang dia tinggal di mana?
Di sebuah vilanya.
Dia jadi pemurung begitu.
Semenjak istrinya lari dengan laki-laki lain.
Kasihan nasib Mas Danuri.
Beginilah keadaan rumahnya berantakan.
Malum tidak ada yang merawatnya.
Kamu tahu kan keadaan saya?
Mudah-mudahan kalian betah tinggal di sini.
Rawatlah rumah ini sebaik-baiknya.
Anggaplah rumah kalian sendiri.
Terima kasih Mas Danuri telah membantu kami.
Kau tidak usah memikirkan soal sewa menyewanya.
Aku ini kan masih saudaramu.
Jagalah istrimu baik-baik.
Jangan sampai dia kesepian sendiri.
Mudah-mudahan tempat ini membuat saya lebih kreatif ya, Mas.
Aku senang mendengarkannya.
Sudah, aku permisi dulu ya.
aku lapar sekali di sini

periksa pukul lima di sini tadi ya
kini kan sampai pukul lima sangat senggera mas

Aku
saya akan mengambil kesempatan
Mah.
Wah, indah sekali, Pak.
Mama suka?
Ada apa, Ma?
Nggak tahu kenapa pada pecah semua.
Ini pasti kucing, Pak.
Komputernya Mama taruh.
Di sini ya, supaya gampang cari inspirasi.
Siapa tahu bisa jadi penulis novel horor.
Kita kan udah ada di rumah yang sepi, Pak.
Nanti kamu sendirian yang ketakutan.
Bagaimana, Ma?
sebelum pergi ke rumah ya
Sangat suka.
Mas Danuri begitu.
dan aku bisa dukung euhfud
Dengan laki-laki lain. Kasihan nasib Mas.
Ada apa, Ma?
Tadi Mama lihat ada seorang perempuan yang melintasi rumah kosong itu.
Itu kan rumah kosong.
Mama belum satu hari di sini.
Nggak percaya amat sih.
Kita lihat ke ruangan yuk.
Kami mau melaporkan diri, Pak.
Silakan, mari ke dalam.
Sebaiknya di depan aja, Pak.
Dan istri saya Margaret Amelia.
Ibu rumah tangga.
Juga gemar menulis.
Kami belum punya anak.
Maksud kedatangan kami berdua ke sini.
Ingin melaporkan kepada Bapak.
Bahwa kami berdua ingin menempati rumah Mas Danuri.
Sebagai warga baru, Pak.
Baguslah kalau begitu.
Jadi wilayah kita dapat tambahan warga baru.
Pak Anton dan Bu Margaret.
Kasian juga Pak Danuri.
Dan rumah itu sayang juga.
Sebab sejak kepergian istrinya dengan laki-laki lain,
Rumah itu tidak pernah terurus.
Dan kemudian Pak Danuri pun jarang pulang.
Sampai akhirnya tidak pulang sama sekali.
Ya, memang kadang-kadang beliau suka pulang.
Tapi hanya untuk sekedar mengontrol rumah.
Dan ya sekaligus membersihkan rumah lah begitu.
Mas Danuri itu saudara jauh saya, Pak RT.
Saya bertemu dengannya sebulan yang lalu.
Ketika saudara saya meninggal.
Mas Danuri menyarankan saya untuk menempati rumahnya.
Ya, supaya ada yang merawatnya Pak RT.
Ya, begini aja lah seadanya.
Maklum, namanya juga di kampung.
Pak.
Perkenalkan dulu nih istri saya Mimi.
Dan Bu, ini Pak Anton.
Serta istrinya Bu Margaret.
Warga baru di RT kita.
Tinggalnya di rumah Pak Danuri.
Kalau tidak ada teman, main saja kemari.
Saya di rumah saja kok.
Kalau pagi anak-anak pergi sekolah.
Kalau saya memang selalu.
Maklum, belum ada momongan.
Mas Danuri apa-apaan sih?
Siang-siang begini sudah mabuk.
Sedang apa kamu di sini?
Atau kamu datang dengan seseorang?
Aku kerja di sini.
Aku bekerja di hotelnya.
Kafe ini adalah bagian dari hotel tempat aku bekerja.
Sudah lama kita tidak ketemu.
Sepertinya aku tidak melihat kamu ketika Mbah Putri meninggal.
Memang aku sedang dinas ke Bali.
Tapi kenapa Mas jadi begini?
Jangan sebut-sebut nama setan itu lagi di depanku.
Maaf, Mas, aku hanya mendengar.
Mbak Maharani meninggalkan Mas.
Tapi kan itu sudah setahun lebih, Mas.
Kenapa Mas masih terus-menerus memikirkannya?
Aku tidak memikirkannya.
Justru aku ingin melupakannya.
Maka rumah itu sekarang aku suruh Anton menempatinya.
Oh, jadi Mas sendiri tinggal di mana?
Di apartemen Menara Soka.
Kamu sudah menikah?
Tapi suami saya meninggal dalam kecelakaan lalu lintas.
Aku turut berduka.
Mengapa cinta zaman sekarang?
Tidak dapat menciptakan rumah.
Mas.
Lebih baik Mas pulang ya ke rumah.
Apa sekali-kali boleh kan saya menjenguk Mas?
Namanya juga saya saudara Mas, ya.
Perempuan cantik itu menyakitkan hatiku.
dan alert tipe tinggal